Hari ini kamu ada kerjaan?
Cuma mau ke toko tempat Iwan kerja.
Mau titip jual kaos produksi saya.
Sebelum ke sana atau pulang dari sana.
Bisa nengok Gobang sebentar?
Kamu masih mungut iuran di jalan?
Sudah enggak, Kang.
Udah nggak ada pemasukan.
Gimana rencana ke depan?
Seperti yang Akang suruh jualan bubur ayam.
Saya nggak nyuruh.
Kan saya
Biasanya Kang Ujang.
Dia lagi ada tugas khusus.
Kang Mus yang nganter. Ujangnya ke mana?
Lagi ada tugas khusus.
Tugas khusus apa?
Kata Kang Mus rahasia.
Kang Mus sendiri yang nganter?
Katanya Ujang lagi ada tugas khusus.
Tugas khusus apa?
Kalau Bu Haji saya kasih tahu.
Nanti jadinya bukan rahasia lagi.
uang ke cimbring yang sudah laku
mau dianggil sekalian

Kicimpring yang sudah laku.
Mau diambil sekalian?
Nanti aja sama si Ujang.
Saya ke sini sambil kebetulan lewat.
Sekalian gantiin Ujang yang lagi ada tugas khusus.
masuk ke kamar
masuk ke kamar
masuk ke kamar
masuk ke kamar
masuk ke kamar
masuk ke kamar
masuk ke kamar
masuk ke kamar
Ada di dalam, lagi patroli.
Kabar bos dik dik gimana?
Harusnya hari ini sudah bisa berdiri.
Harusnya sekarang sudah sembuh.
Neneng minta izin sama Akang biar nggak dibilang kabur.
Pulang ke rumah orang tua Nining.
Semua perhiasan yang udah Akang beliin udah jadi hak Nining.
Nining bawa semua.
kalau pakaian neneng bawa semua
Yang bagus-bagus aja, yang jelek-jelek Nining tinggal.
Terserah mau diapain sama Akang.
Besok Nining mau daftar ke pengadilan agama.
Mudah mudahan kemarin itu yang terakhir.
Ya, kita sudah terlalu tua buat bertarung.
Selain itu, saya juga takut ditiru anak-anak dan remaja.
Beneran, kita nggak usah mungut iuran lagi di jalan.
Saya mah udah enggak.
Kalau kamu masih mau, terserah.
Kita kan sepasang sendal japit.
Kalau yang kanan ke jalan, yang kiri ke jalan.
Kalau yang kanan ke masjid, yang kiri juga ke masjid.
Kalau yang satu putus?
Dibuang aja dua duanya.
Masa pakai sendal cuma sebelah?
Saya sakit semua.
sekarang kali ini sekedar pilihan
apakah poin tersebut
Kenapa berdiri lagi?
Kalau sakit jangan banyak gerak.
Udah bisa berdiri, tapi masih agak sakit.
Udah bisa jalan, tapi harus pelan pelan.
Besok atau lusa udah bisa normal.
Bawa aja hasil produksi kamu ke sini.
Hari ini kamu ada kerjaan?
cuma mau kerja
Mau ke toko tempat Iwan kerja, mau nganter kaos.
Mau titip jual kaos produksi saya.
Sebelum ke sana atau pulang dari sana bisa nengok Gobang sebentar.
Kamu masih mungut iuran di jalan?
Sudah enggak, Kang.
Udah nggak ada pemasukan?
Gimana rencana ke depan?
Seperti yang Akang suruh jualan bubur ayam.
Saya nggak nyuruh.
Cuma ngasih saran.
Kan saya juga sudah lapor ke Akang.
Sudah pesan gerobaknya.
Terus saya bilang ke kamu.
Namanya bubur ayam Murad dan Pipit.
Saya punya ijazah SMA, saya bawa aslinya, bisa dijadikan jaminan.
Cleaning service sama office boy. Nggak apa-apa, jadi cleaning service saya bisa. Jadi office boy juga saya bisa. Punya pengalaman kerja apa? Calon.